Ke informasi lain, Presiden Joko Widodo meninjau proyek pembangunan Istana Kepresidenan di Ibu Kota Nusantara, Kalimantan Timur, Kamis sore.
Presiden optimistis tahun depan upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia bisa digelar di Ibu Kota Nusantara.
Presiden Jokowi memperkirakan dengan progres pembangunan saat ini, pemerintah dapat melaksanakan upacara peringatan kemerdekaan RI pada tanggal 17 Agustus 2022.
Tidak hanya itu, menurut Presiden, progres pembangunan IKN saat ini juga dapat menarik minat para investor untuk bekerjasama dalam membangun IKN.
Soal desain istana, lanskap istana kepresidenan yang berbentuk burung Garuda tetap akan dipertahankan, namun akan dilakukan beberapa penyesuaian.
Kawasan ini adalah kawasan istana, istana kepresidenan.
Yang saya optimis tahun depan bulan Agustus insya Allah sudah bisa upacara di sini.
Kalau melihat landscape dan yang lain-lainnya, tadi saya sudah berbicara dengan perancangnya.
Dengan pelaksana di lapangan, dengan para supervisi di lapangan, manajer di lapangan, optimis.
Sementara itu, sejumlah fasilitas ditargetkan rampung pada pertengahan tahun depan.
Salah satunya adalah 36 rumah tapak bagi para menteri.
Hal ini disampaikan Presiden saat mengunjungi proyek pembangunan rumah tapak bagi para menteri di kawasan inti pusat pemerintahan Ibu Kota Nusantara, Kalimantan Timur, Kamis siang.
Proyek yang dipastikan rampung pada pertengahan tahun 2024 ialah 36 bangunan yang akan digunakan sebagai rumah para menteri.
Sejauh ini progres pembangunan rumah tapak bagi para menteri sudah menyentuh angka 14%.
Di Juni 2024 itu selesai.
Karena memang kita ada target 17 Agustus 2024 ada upacara bendera di Ibu Kota Nusantara.
Kalau melihat seperti ini, tapi kalau di persentase memang baru 14%.
Sudah dimulai.